Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung.
Memeriksa Robert Bono yang diduga sebagai aktor.
Di balik dua tersangka Helena Lim dan Harvey Moeis.
Terkait tindak pidana korupsi PT Timah Tbk.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung.
Terus menelusuri aliran dana terkait tindak pidana korupsi.
Di kawasan izin usaha pertambangan PT Timah Tbk.
Yang melibatkan Crazy Rich Helena Lim dan Harvey Moeis.
Penyidik melakukan pemeriksaan terhadap satu saksi, Robert Bono.
Yang diduga sebagai aktor di balik kedua tersangka korupsi.
Selain pemeriksaan, Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung.
Juga tengah menggeledah kediaman Harvey Moeis.
Di kawasan Pakubuwono, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Untuk mengumpulkan alat bukti tambahan yang mengakibatkan kerugian negara.
Kami memeriksa.

Tata kelola timah di IUP wilayah PT.
Selain itu, pada hari ini juga kami juga melakukan.
Kegiatan pemeriksaan di kediaman.
Nanti akan kita sampaikan.
Sementara itu, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Segera menetapkan seseorang berinisial RBS.
Kasus dugaan korupsi tata kelola timah di wilayah IUP PT Timah Tbk.
Terkait hal ini, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia mengapresiasi Kejaksaan Agung.
Yang telah sejumlah orang yang diduga menikmati tindak pidana korupsi ini sebagai tersangka.
Maki berharap ke depan Kejaksaan Agung dapat menjerat para pelaku dengan pasal tindak pidana pencucian uang.
Maki juga mendorong Kejaksaan Agung segera menetapkan seseorang berinisial RBS sebagai tersangka dalam kasus ini.
Hingga saat ini Kejaksaan Agung telah menetapkan 16 orang sebagai tersangka dalam dugaan korupsi timah di Bangka.
Mendukung Kejaksaan Agung mengungkap tuntas dugaan korupsi tambang timah yang sedang disidik sekarang ini.
Karena apa? Sudah mulai menetapkan tersangka pihak-pihak yang diduga menikmati dari hasil kejahatan ini.
Misalnya kemarin tersangka Helena Lim maupun yang suaminya Sandra Dewi itu, Harvey Moeis.
Dan menurut saya itu sudah on the track.
Dan saya mengharapkan kasus ini nanti juga diterapkan atau dijerat dengan pasal pencucian uang.
Dan inisialnya itu adalah RB.
Serahkan kepada Kejaksaan Agung dan bahkan saya lakukan somasi.